Selain menggunakan mobile data, pengguna gadget seperti smartphone dan tablet juga menggunakan WiFi sebagai cara untuk tersambung ke internet.
Begitupun dengan pengguna komputer ataupun laptop yang bisa tersambung ke internet melalui kabelan ataupun WiFi.
Secara sederhana, Wi-Fi dapat dipahami sebagai jaringan nirkabel yang menggunakan gelombang elektromagnetik dengan besaran 3 kHz hingga 300 GHz untuk menyambungkan device kita ke internet.
Jaringan WiFi biasanya dapat bekerja dalam satu area lokal atau yang biasa dikenal dengan local area network dengan radius tertentu.
Saat ini WiFi juga sudah banyak digunakan untuk teknologi IoT atau Internet of Things.
Teknologi ini memungkinkan suatu benda atau peralatan rumah tangga dapat terhubung dengan perangkat lainnya menggunakan jaringan internet dengan tujuan untuk mengendalikan, menghubungkan, dan bertukar data.
meski begitu terdapat banyak jaringan yang bisa dihubungkan dengan jaringan internet
Beberapa elemen yang dapat menghambat jaringan WiFi.
Seperti cermin dan kaca, yang selain bisa memantulkan cahaya, cermin juga bisa memantulkan dan mengganggu alur gelombang elektromagnetik yang bersumber dari router.
Furnitur rumah yang berbahan logam dan dinding yang terbuat dari bata juga dapat mengakibatkan gelombang WiFi menjadi lemah.
Selain itu, yang perlu diperhatikan adalah ketika kita mengakses WiFi di ruang publik.
Hal tersebut dapat menjadi celah bagi pihak yang tidak bertanggung jawab untuk mengintervensi frekuensi WiFi.
Dan menyusup ke device yang kita gunakan.
Bentuk antisipasinya, tentu jangan sembarang login atau menggunakan WiFi di tempat umum secara sembarangan.
Settingan dari perangkat itu kita juga tidak tahu, terutama terkait dengan security-nya.
Kalau memang banyak penggunanya, artinya ini jadi sasaran empuk buat para peretas yang ingin memasuki jaringan WiFi itu.
Mungkin juga nanti pada akhirnya mencuri data-data dari penggunanya.
Karena data-data apa.
Perangkat WiFi ini tidak terlindungi dengan baik.
Seringkali cuma ada yang bahkan setupnya itu, setup security-nya dibuat default ya.
Artinya kalau default semua orang tahu, termasuk Gafapertas.
Ardi Suteja menambahkan, gelombang elektromagnetik dari jaringan WiFi juga dapat berdampak terhadap kesehatan.
Hal paling umum ditemui adalah kesulitan tidur dan ancaman fertilitas.
Yang diduga diakibatkan karena seringnya memangku laptop atau menyimpan smartphone di dalam saku.
ketika device masih tersambung dengan jaringan WiFi.
Rio Abadi, Urip Handoyo, Jakarta.